Halo, Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Diana Dwika.
Pemirsa, pemerintah terus berupaya untuk memberikan kesetaraan hidup yang layak untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Salah satunya melalui pendistribusian listrik bagi keluarga yang tidak mampu.
Ataupun mereka yang berdomisili jauh dari jangkauan sarana dan juga prasarana.
Ada puluhan ribu rumah di berbagai daerah di Indonesia yang belum bisa menikmati aliran listrik.
Pemerintah pun melalui Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral atau SDM.
Menyelenggarakan program pemberian bantuan pasang baru listrik atau yang disebut BPBL.
BPBL merupakan pemberian bantuan pasang baru gratis termasuk membangun instalasi listrik di rumah.
Penerima BPBL pun akan menjadi pelanggan PT PLN dengan daya 900 volt ampere.
Nah, seperti apa?
Lebih jelasnya program BPBL ini kita akan berbincang bersama para narasumber yang telah hadir bersama saya di studio.
Ada Direktur Pembinaan Program Ketenagalistrikan Kementerian SDM,
Bapak Wanhar. Pak Wanhar, apa kabar Pak Wanhar?
Sehat ya Pak.
Dan juga Pak Agung Nugraha, EVP Operasi Distribusi Sumatera Kalimantan PT PLN Persero.
Pak Agung, terima kasih banyak sudah meluangkan waktu bersama kami.
Terima kasih Bapak-bapak sudah meluangkan waktu bersama kami.
Ini menarik sekali karena berbincang tentang listrik.
Ini sangat esensial begitu ya Pak ya.
Apalagi kalau kita flashback ke belakang kemarin pada saat pandemi begitu.
Listrik ini sekolah semuanya online.
Semua kegiatan dilakukan secara daring begitu.
Listriknya sangat signifikan.
Dan yang menarik sekali ini pemerintah bergerak terus untuk jemput bola.
Memberikan keadilan bagi masyarakat supaya semuanya memiliki kesetaraan.
Nah, sebenarnya program ini diinisiasinya seperti apa, Pak Wanhar?
Ya, Mbak Diana, dalam rangka pemerintah untuk

Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Nah, ini juga merupakan apa namanya itu perwujudan dari rasa keadilan ya.
Untuk seluruh rakyat Indonesia untuk mendapatkan akses listrik.
Jadi pemerintah melakukan.
Apa namanya, pembangunan jaringan.
Ke seluruh pelosok desa ya.
Nah, kemudian juga ada inisiasi dari.
Jadi bersama pemerintah.
Ingin memberikan biaya pasang baru listrik gratis kepada masyarakat.
Karena apa ini Mbak Diana?
Masyarakat mungkin mampu membayar iuran listrik, tapi.
Untuk membayar biaya pasang barunya itu yang mereka tidak mampu.
Nah, sehingga pada tahun 2022 itu.
Pemerintah bersama Komisi 7 DPR RI.
Menyepakati memberikan bantuan pasang baru listrik gratis ini.
Kepada 80.000 rumah tangga.
Tahun 2022 kemarin itu.
Terrealisasi melebihi target.
Sebesar 80.123.
BPBL ini juga memang.
Suatu program yang sangat.
Karena memang dari sisi PLN ya.
Saudara-saudara kita yang di pelosok.
Tertarik PLN nya.
Apa namanya, dari sisi.
Profit tidak menguntungkan.
Sehingga memang tepat.
Untuk membantu masyarakat Indonesia.
Baik, kalau dari sisi PLN sendiri.
Sejauh ini apa Pak?
Yang sudah dilakukan.
Supaya masyarakat ini bisa memiliki.
begitu terutama untuk daerah daerah di tiga t pak
Ya Pak. Ya, terima kasih Pak Diana.
Jadi yang seperti sampaikan Pak.
Badan usaha milik negara.
Memang melaksanakan penugasan ini.
Meningkatkan akses listrik terhadap.
Sejumlah wilayah Indonesia.
Yang kita lakukan dengan cara.
Itu kita lakukan pembangunannya.
Belum berlistrik terutama di ujung ini.
Dengan skema penyertaan modal negara.
Jadi yang dilakukan PLN sebetulnya.
Penugasan di pemerintah.
Jadi terkait dengan persoalan bisnis.
Itu sudah menjadi nomor dua.
Begitu pemerintah menugaskan untuk.
Membangun ya kita laksanakan.
Kita melaksanakan pembangunan jaringan.
Kita juga sambil mencari.
Sumber-sumber energi yang ramah lingkungan.
Karena kalau kita hanya tergantung pada jaringan yang ditarik.
Yang biayanya besar.
Itu mungkin juga tidak akan bisa mencakup seluruh wilayah Indonesia.
Tapi kita tahu kalau di ujung ujung itu masih ada air terjun.
Kemudian sinar matahari juga banyak.
Angin juga seperti itu.
Itu sekaligus pada saat kita melakukan pembangunan ini juga.

Kita harapkan ke depan untuk daerah-daerah terpencil itu justru bisa.

Energi terbarukan yang ramah lingkungan.
Tapi sebenarnya bisa diberikan gambaran, Pak.
Untuk kondisi kalau topografi Indonesia ini kan ada ribuan pulau begitu ya.
Tantangannya sendiri sebenarnya untuk bisa membangun jaringan listrik di wilayah-wilayah 3T ini seperti apa?
Yang selama ini dialami begitu, Pak?
Ya, kalau tantangannya memang.
Sekali lagi karena.
Tanah air kita luas.
Kemudian tadi masyarakat.
Yang sekian puluh ribu yang belum menikmati listrik itu kan umumnya.
Tempat tinggalnya itu jauh dari pemukiman ya.
Atau dia sifatnya scatter gitu.
Jadi tantangannya tentu saja biaya yang besar untuk melayani.
Makanya salah satu solusi ke depan adalah mencari sumber energi lokal yang bisa diberdayakan untuk listrik secara mandiri.
Kira-kira seperti itu.
Pak Panhar, ini saya mau konfirmasi, benar tidak sih Pak
Kalau untuk instalasi listriknya saja begitu ya di daerah 3.
Kalau misalkan kita di wilayah yang perkotaan.
Itu hanya membutuhkan kurang lebih ya 1 juta, 2 juta rupiah.
Tapi kalau misalkan di wilayah 3T ini bahkan sampai puluhan juta rupiah.
Apa benar seperti itu, Pak Wanhar?
Ya, jadi tadi disampaikan Pak Agung memang benar.
Kalau daerah 3T itu.
Di samping masyarakatnya scatter ya, tersebar-sebar.
Sehingga memang jaringan listrik PLN itu belum tersedia sampai di depan rumah.
Nah, jadi memang perlu biaya yang lebih besar.
Ya, mau memasang tiang listriknya, kemudian konduktornya, sehingga sampai di depan rumah.
Nah, sehingga apabila dihitung-hitung dengan tadi calon pelanggan yang sedikit.
Biaya yang besar ya dibagi tentu saja akan memang mungkin berlipat-lipat ya.
Dibanding kalau di kota yang jaringannya itu sudah di depan rumah.
Jadi tinggal memang ya otomatis biaya-biaya untuk penyambungan baru ya Pak ya.
Meternya, kabel SR-nya, MCB-nya itu juga memang apa namanya sudah standar sih.
Di 3T juga sama, di perkotaan sama.
Tapi biaya infrastruktur tadi yang belum ada itu yang menyebabkan dia.
Ini menarik sekali Pak, karena ini memang menjadi bukti hadirnya pemerintah.
Untuk masyarakat begitu ya Pak, bahkan meskipun alokasi anggarannya cukup besar begitu ya.
Ini dari anggaran yang saat ini sudah digelontorkan begitu Pak ya.
untuk tahun dua ribu dua puluh tiga pastinya naik dong ya pak ya dari tahun dua ribu dua puluh dua kemarin
Yang sudah berhasil melebihi target gitu.
Berapa ini Pak sekarang Pak Wanhar?
Ya, alhamdulillah untuk tahun 2023 kita mendapatkan alokasi APBN itu.
Untuk 125 ribu rumah tangga.
Atau kalau di apa namanya dirupiahkan itu sekitar 304,3 miliar.
Miliar, oke. Menarik sekali dari 80 ribu kemudian ke 125 ribu rumah tangga.
Kita akan bahas lebih jauh lagi ya Pak, nanti siapa sasarannya dan seperti apa instalasinya di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, perbincangan ini akan berlanjut sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Baik.
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami di Indonesia Forward.
Dan juga kita masih membahas tentang BPBL di sini.
Menarik sekali bahwa tahun kemarin ini sudah mencapai target melampaui bahkan begitu ya.
Dan tahun ini ada targetnya 125 ribu rumah tangga yang akhirnya teraliri listrik di kawasan 3T begitu.
Untuk anggarannya sendiri saat ini kan sudah naik ya Pak ya pastinya ya Pak ya?
Dari tahun kemarin?
Ya, nah ini kemudian Pak, siapa yang menjadi sasaran nih Pak ya dari program BPBL ini Pak?
Ya, jadi alhamdulillah tahun 2023 tadi naik menjadi 125 ribu rumah tangga.
Ya, sasaran sama sebetulnya dengan tahun lalu adalah masyarakat kita yang diprioritaskan yang berada di 3.
T, terdepan, terluar, terbelakang.
Nah, namun pada kenyataannya sebagaimana realisasi tahun lalu, justru malah volumenya itu yang lebih besar di Pulau Jawa.
Itu sebetulnya di Jawa yang kebagian.
Nah, karena memang penduduk Indonesia kan ramenya kan di Pulau Jawa.
Nah, kemudian dari masyarakat yang kurang mampu di 3T ini ada beberapa juga persyaratan yang harus dipenuhi.
Di antaranya pertama, masyarakat atau rumah tangga itu harus berada dalam data ini apa istilahnya DTKS ya.
Tidak terdapat dalam data DTKS.
Apa namanya itu merupakan rumah tangga yang berada di 3T tadi ininya kriterianya.
Kemudian apabila juga tidak menjadi yang kriteria 3T, boleh-boleh saja di perkotaan.

Sepanjang memang nanti divalidasi, diverifikasi oleh.

Atau lurah bahwa benar ini adalah masyarakat yang kurang mampu.
Jadi tiga persyaratan ini dan tiga sasaran inilah yang akan kita lakukan.
Tapi ini artinya mereka akan menjadi pelanggan baru begitu ya Pak untuk PLN ya Pak ya?
Gimana Pak Agung? Apakah untuk instalasinya saja yang digratiskan atau bagaimana nih Pak?
Jadi tadi sudah disampaikan di awal tadi bahwa sebagian besar masyarakat itu sebetulnya.
Untuk membayar biaya listrik bulanan itu mampu.
Yang kurang mampu itu dalam hal pada saat pertama kali biaya penyambungan.
Yang tadi Mbak Diana sudah sampaikan sekitar 1 juta sekian ya.
Karena itu sama di Jawa, di luar Jawa kalau biaya penyambungan sama.
nah saya justru ingin menambahkan bahwa disamping kita memberikan bantuan listrik gratis kepada masyarakat yang jaringan
Justru ingin menambahkan bahwa di samping kita memberikan bantuan listrik gratis kepada masyarakat yang jaringan.
Listrik sudah ada di depan rumahnya, ya kita juga pemerintah menugaskan PLN untuk ada namanya PMN Lisdes.
Penyertaan modal negara listrik desa. Itu juga dari tahun-tahun ke tahun meningkat.
Itu kita lakukan untuk tadi membangun infrastruktur untuk mendekatkan listrik ke pemukiman pemukiman yang memang jauh dari jaringan yang ada selama ini.
Nah, dari tahun ke tahun biayanya semakin meningkat.
Harapannya negara itu semakin hadir untuk memberikan akses kepada infrastruktur listrik ini.
Sehingga semakin banyak masyarakat yang bisa mendapatkan akses layanan dari PLN.
Tapi nanti kira-kira apa saja nih Pak yang diterima oleh masyarakat sebagai penerima ini Pak?
Ya, sama seperti tahun lalu.
Masyarakat akan menerima instalasi yang di rumah ya.
Berupa nanti tiga titik lampu, satu kotak kontak ya untuk kotak untuk nanti cas HP lah gitu ya.
Nah, kemudian nanti tentu saja beserta aksesorisnya ya, lampunya, saklarnya, lain sebagainya.
Termasuk nanti persyaratan instalasi dari PUIL ya sesuai SNI itu dipenuhi semua.
Termasuk nanti ada groundingnya ya Pak ya.
Nah, kemudian ditambah lagi nanti dengan token sebesar 100 ribu.
Nah, namun ada hal yang berbeda.
Ini Mbak Diana, untuk tahun 2023 ini kapasitas tersambungnya itu ditingkatkan.
Yang kalau tahun 2022 itu hanya 450 PA.
Nah, di tahun 2023 ini kita tingkatkan menjadi 900 PA.
Nah, ini sebetulnya untuk memberikan keleluasaan lagi ya.
Mungkin kalau yang masyarakat di 3T tidak perlu sebesar itu.
Nah, tapi tadi masyarakat kita yang di perkotaan yang termasuk juga yang kurang mampu.
Ya, mungkin dia sudah perlu yang 900, Pak.
Karena nanti untuk pompa, untuk rice cooker gitu ya.
Karena mereka sudah menggunakan ini.
Nah, sehingga ini yang dilakukan pemerintah.
Nah, namun ada hal yang perlu dicermati nanti mungkin bersama PLN.
Karena kalau persyaratan subsidi itu kan 450.
PA ya, atau 900.
Pa yang tapi memang tergolong yang tidak mampu.
Nah, ini nanti masih ada PR sedikit kita bersama PLN.
Untuk katakanlah memvalidasi ya, memverifikasi apakah.
benar benar yang sembilan ratus ini nanti bisa memenuhi syarat untuk disubsidi

Sebetulnya apabila memang instrumen yang kita pakai sekarang ini berjalan dengan baik.
Sebetulnya nggak perlu sih, Pak.
Karena kan validasi dari kepala desa dan lurah tadi sebetulnya sudah menyatakan dia tidak mampu.
Nah, hanya saja kan memang ada dua kriteria tadi, yang 3T, masyarakat di 3T tapi tidak di DTKS.
Atau yang di perkotaan tapi tidak mampu.
nah ini mau tidak mau sebagai persyaratannya pln kan harus dimasukkan ke data dtks dulu ya pak ya

Nah, ini juga nanti akan kita koordinasikan untuk
Sehingga nanti tidak ada pelanggan itu yang tidak mendapatkan subsidi.
Nah, namun ada satu hal nih, orang sekarang ada kesalahan ini pengertian.
BPBL itu dikira penyambungannya dan listriknya semua gratis, Pak.
Nah itu ada surat ke kantor kami, ke Pak Menteri, minta listrik gratis.
Nah, padahal yang gratis itu hanya biaya penyambungan.

iya perbulani tetap bayar ya pak agung ya
iya perbulani tetap bayar ya pak agung ya

Nanti untuk evaluasinya, monitoringnya akan berjalan seperti apa nih Pak Wanhar?

Dari evaluasi kita tahun lalu memang ada beberapa hal yang harus kita perbaiki.
Kita bersama PLN ya melalui PLN Icon Plus ya sudah memiliki aplikasi yang untuk melaksanakan monitoring evaluasi.
Termasuk di aplikasi itu semua data-data, ya, kemudian proses yang saat ini sedang berjalan itu secara real time.
Pak Agung, itu bisa dilihat.
Nah, itu untuk yang ini.
Kemudian yang kedua kita juga menugaskan ya, pemerintah menugaskan ada unit di Kementerian ESDM itu Balai Survei Ketenagalistrikan dan Energi Baru Terbarukan.
Itu untuk bersama nanti tim inspektoratnya KSDM melakukan pengawasan ke lapangan.
Nah, ini kita harapkan apa namanya bisa nanti lebih membuat program ini.
Lebih sempurna, mungkin begitu Pak Agung.
Ya, dan yang pastinya di sini dengan program ini bisa dibilang sukses begitu ya tahun lalu.
Dan kita juga ingin mengetahui ini pastinya pemirsa bagaimana rasio elektrifikasi di Indonesia.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana karena perbincangan ini semakin menarik.
Kami akan kembali sesaat lagi di Indonesia Forward.
pemirsa jawa baru terbaru
pemirsa jawa baru terbaru
Terima kasih pemirsa, Anda masih di Indonesia Forward dan kita masih membahas tentang upaya pemerataan listrik di masyarakat Indonesia.
Saya ke Pak Wanhar terlebih dahulu. Pak Wanhar, sejauh ini rasio elektrifikasi nasional gitu dan juga rasio desa berlistrik hingga triwulan 1 tahun 2023 bagaimana nih Pak Wanhar?
Ya, rasio elektrifikasi saat ini sebetulnya sudah tinggi ya kalau melihat angkanya.
Jadi 0,33 lagi ya.
Nah, tapi jangan ini berpuas diri. 0,33% itu justru yang paling challenging, menantang.
Berada di pelosok-pelosok, di atas bukit gitu ya.
Bahkan di atas gunung.
Sehingga memerlukan infrastruktur yang lebih besar.
Nah, dari 99,67 tadi sebetulnya.
Sebagaimana tadi disampaikan Pak Agung juga.
Ada listriknya itu yang bukan dari PLN.
Yang non PLN itu masih sebesar 1,57%.
Nah, ini yang menuntut juga masyarakat juga menuntut untuk yang listriknya itu semua dari PLN.
Nah, juga merupakan tantangan kita.
Termasuk lagi ada porsinya itu dia masih yang bersifat sementara.
Seperti program pemerintah juga dengan lampu tenaga surya hemat energi.
Nah, lampu itu hanya bisa bertahan ya 3 tahun.
Nah, setelah itu mau nggak mau jaringan listrik PLN yang harus menggantikan.
Nah, itu kalau rasio elektrifikasi.
Nah, mungkin kalau kita tambahkan lagi dengan rasio desa berlistrik.
Nah, rasio desa berlistrik ini memang untuk tahun 2023 semester 1 kemarin.
Itu sudah mencapai 99.
99,8 nyaris 100%.
Ya, lebih besar lagi.
Nah, tapi kita juga jangan terkecoh juga.
Dengan adanya pemekaran.
Wilayah, desa bertambah gitu ya.
Populasi juga bertambah ya Pak ya.
Kemudian juga ternyata di desa itu juga ada dusun-dusun.
Nah, ini kalau kita lihat lagi khususnya di Papua ya dan di ini di apa namanya tuh di bagian timur Indonesia itu masih banyak sebetulnya desa-desa yang belum memiliki akses listrik.
Apa yang menjadi tantangan terbesar begitu Pak dari program BPBL ini Pak?
Iya, jadi memang tadi sudah.
Dari awal kita sampaikan sisanya ini kan di 3T.
Tantangan yang terbesar itu tadi memang jaringan listrik itu sebagai Pak Agung sampaikan belum nyampe ke depan rumah penduduk.
Nah, sehingga pemerintah untuk masalah ini memberikan PMN, penyertaan modal negara, melalui Komisi 6 ya Pak ya.
Itu diberikan kepada PLN.
Nah, tahun lalu itu ada sekitar 2,3 triliun.
Nah, alhamdulillah tahun ini meningkat menjadi 6,2 triliun.
Nah, ini kita maksimalkan nanti oleh Pak Agung untuk memperluas jaringan listrik ya ke masyarakat.
Nah, kemudian untuk biaya pasangnya nanti dari BPBL.
Nah, kemudian yang kedua, memang tadi daerah 3T itu tentu saja akses jalannya, Mbak.
Kemudian melewati hutan, sungai.
Kalau kita lihat pekerjaannya PLN itu.
Nah, kemudian juga kondisi yang masih, ya mohon maaf, masih belum ini ya, apa namanya, kondusif ya.
Seperti di Papua gitu ya.
Kita sudah mengalokasikan APBN untuk program listrik desa ya atau LTSHE atau ABDAL.
Nah, tapi karena ada gangguan keamanan ya.
Beberapa kegiatan itu ditunda.
Nah, itu yang ketiga.
Yang terakhir ya mungkin itu.
Kemampuan masyarakat ya untuk memasang listrik tadi.
Nah, ini juga dengan BPPL ini mudah-mudahan bisa kita selesaikan gitu.
Ya, tapi kalau Pak Agung pastinya ada sosialisasi.
Sosialisasi yang saat ini gencar dilakukan terkait dengan program ini ya Pak.
Apa saja itu, Pak?
Jadi saya melengkapi yang disampaikan Pak Marta.
Bahwa kita dari sini itu selalu melihat bahwa masyarakat di sana belum berlistrik.
Sehingga harus kita berikan akses gitu.
Nah, tetapi di sisi lain juga masyarakat juga harus diberikan pemahaman bahwa di samping bermanfaat, listrik ini juga mengandung risiko bahaya.
Tugas kami, tugas PLN pada saat kita melakukan pemasangan sekaligus kami juga sampaikan.
Bagaimana cara menggunakan listrik yang benar dan kemudian aman.
Supaya kita tidak mengalami risiko bahaya.
Antara lain misalnya kita sampaikan kalau masyarakat punya pohon yang sudah dekat dekat dengan kabel listrik.
Ya hendaknya diizinkan kalau kami pangkas supaya tidak berisiko.
Iya, tapi ini kan targetnya sudah jelas 120.
Begitu ya Pak di seluruh provinsi di Indonesia ini.
Bagaimana supaya di akhir tahun ini targetnya tercapai?
Apa yang saat ini dilakukan oleh PLN di wilayah-wilayah yang sangat sulit sekali ini, Pak?
Jadi kalau yang BBBL ini kita sangat optimis ya.
Optimis karena DTKS tadi datanya sangat akurat ya.
Sangat akurat, bahkan sebetulnya seandainya ditugaskan lebih dari itu pun insya Allah bisa kita capai.
Karena memang yang belum berlistrik jumlahnya masih lebih dari itu.
Baik, dan pastinya kita harapkan ini sukses tahun 2023, tahun 2024 lebih naik lagi ya Pak targetnya ya Pak ya.
Baik, terima kasih Pak Wanhar, Pak Agung, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami ya Pak.
Karena memang tidak ada solusi tunggal di sini, semuanya harus dilakukan bersama-sama.
Dan pemirsa, diluncurkannya pada tahun 2022 ada lebih dari 80 ribu rumah tangga yang sudah menikmati program bantuan pasang baru listrik.
Atau BPBL. Dan untuk tahun ini pemerintah menargetkan 125 ribu rumah tangga yang akan mendapatkan program BPBL ini. Kolaborasi instansi pemerintah yang baik ini pun kian menambah kesejahteraan masyarakat dengan
Meningkatkan rasio.
Elektrifikasi. Dan semoga ke depannya listrik bisa dinikmati seluruh masyarakat Indonesia.
Tersebar di 38 provinsi. Demikian perbincangan kita dalam program Indonesia Forward. Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih atas kebersamaan.